Rosalina Sinaga terus meratapi kepergian suaminya Sintong Hutapea.
Saat upacara penutupan peti jenazah di Gereja Advent Taman Harapan Rabu pagi.
Sintong Hutapea merupakan satu dari 10 korban tewas.
Dalam kecelakaan maut di Jalan Alternatif Cibubur pada Senin sore.
Almarhum merupakan pengurus pemakaman di Yayasan Dana Kami Ini.
Dikenal sebagai sosok yang baik dan pekerja keras meski sudah berusia lanjut.
Almarhum dimakamkan di TPU Menteng Pulo, Jakarta Selatan.
Suasana duka juga mewarnai kedatangan jenazah Muhammad Sirot dan Sugiyatni.
Di rumah duka di Dusun Logung, Desa Pucang Agung, Kecamatan Bayan.
Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah, Selasa malam.
Pasangan suami istri ini merupakan korban tewas dalam tragedi.
Kecelakaan truk tangki Pertamina di ruas jalan alternatif Cibubur.
Pasutri yang berprofesi selaku pedagang ini meninggalkan anak semata wayangnya.
Yang baru berusia 3 tahun.
Bocah itu berhasil selamat dari kecelakaan maut dengan luka di bagian kepala.
Kalau Pak Sirot itu kerja di Cileungsi, dia di sini.
Sepengetahuan saya itu di sana sebagai ya, dagang usaha dagang. Orang.
Baik, pendiam, nggak pernah neko-neko.
Sementara itu dari 6 korban luka yang dilarikan ke Rumah Sakit Permata Cibubur, Kota Bekasi.
Satu orang dinyatakan meninggal dalam perjalanan.
Satu orang balita sudah dipulangkan dan 4 korban luka berat masih dalam perawatan rumah sakit.
Pihak rumah sakit menyebut biaya perawatan seluruh korban sudah ditanggung pihak Pertamina.